Kementerian Pertahanan memberikan pangkat Letnan Kolonel Tituler Angkatan Darat kepada YouTuber Deddy Corbuzier.
Kepala Staf Angkatan Darat Jenderal Dudung Abdurrahman menjelaskan.
Pemberian pangkat ini bukanlah hal baru di jajaran TNI.
Pemberian pangkat ini diberikan atas dedikasi dan bantuan yang diberikan Deddy Corbuzier kepada TNI.
Dudu menambahkan pemberian pangkat Lenan Kolonel tituler Angkatan Darat ini.
Diberikan atas rekomendasi dari Kementerian Pertahanan dan melalui evaluasi dari Panglima dan Kepala Staf Angkatan Darat.
Sebelum diberikan pangkat Letnan Kolonel Tituler Angkatan Darat.
Kemenhan bahkan telah mengangkat Deddy Corbuzier sebagai Duta Komandan Cadangan atau Komcad pada 7 Oktober lalu.
kemenhan bahkan telah mengangkat deddy kobuser sebagai duta komandan cadangan atau komcat pada tujuh oktober lalu